Ya, sudah di akhir pekan pasti sudah banyak rencana untuk berlibur atau mungkin bagi Anda ada yang belum berencana begitu ya.
Dan saya paling senang kalau sudah membacakan berita tentang weekend getaway ini.
Ya, karena banyak referensi liburan dan tidak hanya liburan juga bagi Anda mungkin yang ingin foto prewed begitu ya.
Mungkin ini salah satu referensi yang tepat jika ada ke kawasan Lembang, Kabupaten Bandung Barat, ini ada Taman Begonia.
Menjadi salah satu tempat yang bisa Anda kunjungi.
Dan ini kalau dari Jakarta tidak perlu jauh-jauh ya, hanya 2 jam. Tapi kalau dengan macetnya akan lebih dari.
Dihitung dong, tapi tentunya di sana banyak sekali keindahan yang bisa dilihat.
Benar, dan di sini Anda dapat memanjakan mata dengan melihat sejumlah tanaman hias.
Kita lihat sama-sama seperti apa taman tersebut.
Di saat hari libur, kebun bunga begonia yang berada di kawasan Lembang, Kabupaten Bandung Barat ramai dikunjungi warga.
Area seluas 1,5 hektar ini ditanami berbagai jenis bunga yang indah dipandang mata.
Salah satunya adalah begonia.
Selain menjadi tanaman hias, begonia yang banyak ditemukan di hutan ini juga kaya akan vitamin.

Tanaman ini bisa dijadikan makanan.
Selain begonia, beragam bunga indah lainnya pun siap memanjakan mata.
Seperti bunga Angelonia dan Salvia Blue.
Konsep dari Taman Bunga Begonia ini kita untuk tempat wisata, untuk training dan edukasi untuk anak-anak.
Dan karena kita juga mengangkat visi kita itu mengembalikan citra Bandung sebagai kota kembang.
Puas berkeliling, tak lengkap rasanya jika tidak mengabadikan diri dengan berfoto di tengah hamparan bunga.
Di sini tersedia pula tempat untuk berfoto yang dibangun menggunakan bahan bunga.
Seperti lambang cinta, bingkai foto, sepeda, mobil, dan kereta kuda ala negeri dongeng.
Ini bagus ya, bunga-bunganya juga warna-warni, bisa foto di mana aja gitu.
Pokoknya asik deh.
Tadinya sih saya lihat ini ya, saudara saya tuh.
Saudara itu foto kok bagus.
terus kelahirannya enak
Ternyata bagus banget.
Kebetulan kan dari Batam, sebenarnya saya dari Batam aslinya.
Lebaran kan belum ada.
Untuk masuk kawasan ini, pengunjung harus membayar Rp10.000 saja.
Dian Permatasari, Bandung Barat.